Polisi langsung melakukan olah tempat kejadian perkara terkait kasus penikaman terhadap seorang wanita.
Di sebuah mesin anjungan tunai mandiri ATM di kawasan Jalan Kartini, Kota Pematang Siantar, Sumatera Utara, Rabu kemarin.
Peristiwa itu terjadi pada Selasa sore.
Menurut saksi mata, penikaman bermula saat korban hendak menarik uang di ATM.
Namun tiba-tiba saja diserang oleh seorang pria menggunakan pisau.
Korban yang menderita luka sempat berteriak dari dalam bilik ATM dan mengundang perhatian warga.
Pelaku yang panik kemudian kabur meninggalkan lokasi.
Sementara warga langsung mengevakuasi korban ke rumah sakit untuk mengobati lukanya.
Saya kirain dia tuh mau antri, ikut antri.
Untuk ngambil ke ATM. Nggak lama, berarti dia langsung masuk ke dalam, langsung melakukan penusukan. Nah,
Udah minta ampun, tolong, minta ampun lah pokoknya, ampun, ampun. Dari dengar itu saya lihat udah ada.
Darah, langsung saya masuk, saya tarik keluar. Terus saya tarik.
Keluar dia maksa masuk lagi, ditikamnya lagi, kena tangan. Harus mati kau, harus mati kau, aku belum cerai katanya.
Polisi memburu pelaku penikaman.
Dari hasil penyelidikan sementara, pelaku merupakan suami sah korban yang baru bebas dari penjara.
Pelaku dan korban saat ini sedang dalam proses perceraian.
Namun diduga pelaku keberatan dan tidak bersedia diceraikan.
pelaku dan korban diperoleh
pelaku dan korban diperoleh
Warga Jalan Raya Desa Bambe, Kecamatan Driyorejo, Kabupaten Gresik, Jawa Timur,
Rabu pagi digegerkan dengan kasus dugaan pembunuhan terhadap seorang guru TK di rumahnya sendiri.
Triana, 54 tahun, ditemukan tewas tergeletak di kamar belakang oleh saudara ipar korban.
Selain itu, anak korban, Zada Talita, 25 tahun, juga ditemukan tergeletak bersimbah darah penuh luka di pintu belakang rumah.
Dari hasil olah TKP selama 4 jam, kepolisian mendapati luka memar di pipi kanan Triana.
Diduga korban tewas akibat dihantam menggunakan tabung LPG berukuran 3 kg.
Sementara Zada Talita ditemukan dalam kondisi luka parah di kepala, kedua tangan, dan kakinya.
Korban kini kritis dan dirawat intensif di RSUD Ibnu Sina Gresik.
Dugaan sementara korban dibunuh oleh suaminya sendiri.
Sampai sekarang suaminya Joko Sumarsono tidak berada di tempat. Pembunuhnya ini suaminya, pembunuhnya.
Belum bisa dipastikan, baru dugaan.
Karena keduanya suami istri itu pernah menjadi penghuni Medoro.
Kasus ini masih dalam penyelidikan polisi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.